Kebakaran hebat melanda gedung Bapelitbang, Kota Bandung, Jawa Barat.
Belasan unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi kebakaran.
yang berada di Jalan Wastu Kencana, Bandung, Jawa Barat, Senin pagi.
Petugas sempat kesulitan memadamkan api karena kencangnya tiupan angin di lokasi kejadian.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar seperti kayu dan kertas.
Menjadikan api dengan cepat membakar gedung Bapelitbang.
Yang terletak di bagian utara kantor pemerintahan Kota Bandung ini.
Dugaan sementara penyebab kebakaran dari percikan las.
Dari pekerja yang tengah memasang rangka baja ringan.
Petugas Polrestabes Bandung.
Mengamankan seorang mandor bersama sejumlah barang bukti.
Tabung LPG 3 kg dan alat pengelasan untuk dimintai keterangan.
Diduga karena dari percikan pekerjaan dari atap gedung ini sendiri.
Ya, dan waktu itu ada berapa pekerja dan yang sedang?
Untuk sementara yang kita amankan satu.
Informasi terakhir ada 4.
Empat orang pekerja. Empat pekerja.
Hingga Senin siang, petugas masih melakukan upaya pendinginan di lokasi kebakaran.
Masih belum diketahui berapa total kerugian yang disebabkan dari peristiwa kebakaran ini.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.